Di hari ini, Saudara, Jumat 10 Mei, upacara pengabenan I Putu Satria Ananta Rustika.
Korban pemukulan senior STIP akan dilakukan oleh pihak keluarga di Klungkung, Bali.
Sebagian agenda ritual kemarin sudah dilakukan setelah jenazah korban dipulangkan.
Dari tempat pemularasan Rumah Sakit Klungkung.
Dan bagaimana persiapan upacara ngaben Putu Satria, korban kekerasan STIP? Kita langsung tanyakan ke jurnalis Kompas TV, Ji Payana Putra.
Dipayana, selamat pagi. Jadi nanti seperti apa prosesi ini akan berlangsung?
Selamat pagi, Pak Kalis dan Saudara.
Upacara pengabenan akan dilakukan hari ini.
Tepatnya siang nanti di Desa Gunaksa Klungkung oleh keluarga korban.
Sebelum upacara pengabenan dilakukan di pukul 10 nanti akan dilakukan upacara.
Serah terima dari pihak kampus bagi korban Putu Satria Ananta Rustika.
Selanjutnya jenazah akan digotong menuju tempat setra atau tempat persemayaman.
Terakhir untuk dilakukan upacara pengabenan tepat pukul 12 WITA, Pascalis.
Oke, jadi nanti siang akan dilakukannya. Ini selain upacara yang akan dilakukan.
Keluarga. Kita bicara juga Jipayana soal perkembangan kasus.
Apa yang saat ini sedang dilakukan keluarga?
Untuk mengusut secara tuntas dari kasus pemukulan ini?
Pihak keluarga dari ibu korban kemarin sempat kita mewawancarai ibu korban.
Ibu korban mengapresiasi kinerja cepat dari pihak kepolisian.
Akan pengungkapan kasus yang dilakukan oleh tersangka.
Dan ada penetapan tersangka baru di kasus pemukulan Putu Satria Anantarustika ini.
Sangat menyayangkan dari pihak tersangka belum ada etikat baik untuk meminta maaf.
Ataupun berkomunikasi dengan pihak keluarga korban, Paskalis.
Dan selanjutnya pihak keluarga akan terus berkoordinasi untuk menuntaskan kasus ini.
Agar tidak terjadi lagi kasus-kasus yang serupa yang terjadi di wilayah hukum Indonesia ini, Pak Kali.
Dipayana, kita bicara kembali soal persiapan dari ngaben yang akan dilakukan nanti siang.
Nanti prosesinya tuh apa saja yang akan dilakukan keluarga?
Prosesi upacara pengabenan yang dilakukan oleh pihak keluarga bagi Putu Satria Ananta sendiri.
Di pagi hari ini di belakang saya sudah disiapkan wadah atau tempat penggotongan jenazah almarhum yang akan dibawa ke Setra.
Masih dilakukan upacara pemelaspas atau penyucian tempat penggotongan jenazah.
Selanjutnya akan dilakukan upacara serah terima dari pihak kampus.
Baru siang nanti akan dilakukan penggotongan jenazah menuju Setra Kelo di Desa Gunaksa.
Yang akan dilanjutkan dengan tradisi pengabenan atau pembakaran mayat, Paskalis.
Oke, jadi nanti akan dilakukan upacara pengabenan pada siang nanti waktu Bali. Terima kasih jurnalis Kompas TV.